Satu peleton personel TNI diberangkatkan ke Australia untuk membantu penanganan kebakaran hutan dan lahan.
Yang sudah terjadi sejak September 2019.
Operasi penanganan kebakaran hutan dan lahan ini akan berada di negeri Kanguru selama 1 bulan.
Sabtu pagi di Lanud Halim Perdana Kusuma, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto melepas 44 personel TNI.
Dari tiga matra, yaitu darat, laut, dan udara yang akan terbang ke Australia untuk misi penanganan kebakaran hutan dan lahan.
Pasukan TNI akan terbang menggunakan pesawat Hercules C-130 pada Sabtu siang.
TNI akan berfokus pada penanganan pasca kebakaran di distrik Eden New South Wales, termasuk turut memadamkan jika masih ada titik api.
Tugas-tugas di sana pun sudah.
Kita asesmen adalah normalisasi jalan, termasuk juga membereskan kayu-kayu atau puing-puing.
Yang berserakan, yang menutup akses-akses yang ada di wilayah tersebut.
Sehingga kita kirim adalah tenaga dari seni konstruksi Angkatan Darat, juga dari seni konstruksi Marinir.
Seni Konstruksi atau Dinas Fasilitas dan Konstruksi Angkatan Udara.